Ini mana sih?
Ya ampun!
Kesayangan Mami, Laura.
Abdul, kamu haus ya? Nih, nih, nih, nih, minum ya, minum, minum, minum. Loh, kok kalian semua bangun sih? Aku tuh tangannya nggak cukup untuk kasih kalian.
Semua minuman, tahu nggak?
Tadi tuh waktu aku datang.
Aku pengen ngajak mereka nginep di rumah aku.
Banyak mainannya loh.
Palingan nanti mainannya mainan perempuan semua.
Ya, ntar kayak waktu itu lagi.
Emang dikira kita.
Nggak boleh ngomong gitu masih anak kecil.
Kalian kan tahu.
Di rumah aku bisa makan sepuasnya.
Terus mainannya tuh udah ganti.
Kan semua tempat di rumah aku ada AC.
Jadi kalau kalian panas
Kalian bisa main di kolam renang.
Mending nggak usah deh, Ra.
Aku takut mereka buat masalah di sana.
Udah, kan ada aku.
Aku bisa jaga mereka.
Lagian kamu gak kasihan apa?
Mereka semua pada sedih-sedih.
Iya Kak, boleh ya Kak?
Kalian nggak boleh nakal.
Bilang thank you ke Karangga.
Thank you, Kak.
Kakak.
Berasnya dimasukin ke kantong plastik kecil lagi?
Dari dulu Bapak dan Ibu sepakat.
Kalau kami memiliki rezeki lebih.
Ya, kami akan membantu anak-anak di panti asuhan.
Boleh saya bantuin?
Bantuin ibu ambil gunting di kamar ibu ya.
Ada di lemari.
Mana ya?
Guntingnya ada di lemari yang atas ya, sayang.
Makasih, sayang.
Kamu kok kayak orang bingung kayak gitu sih? Dari
Dari tadi ibu perhatiin.
Pertama kali kamu datang.
Wajah kamu ketakutan.
Lah yang ibu tahu.
Kamu kabur dari rumah.
Pasti masalahnya besar ya.
Gak ada apa-apa.
Perjalanan hidup kamu tuh masih sangat.
kalau ada sesuatu yang ingin kamu raih
yang ingin kamu capek
itu yang akan kamu lakukan
Kalau ada sesuatu yang ingin kamu raih.
Yang ingin kamu capai.
Sepanjang itu masih dalam jalan kebenaran.
Ya kamu harus kejar apa pun itu.
Nggak boleh kamu gampang menyerah.
Hidup harus punya satu tujuan.
Gak boleh putus asa.
Cerita dong, sayang.
Ibu. Kamu bisa.
enggak boleh putus asa
Cerita apa aja sama.
Kamu jangan.
enggak boleh putus asa
Gila, bener-bener kayak di istana.
Of course, aku kan princess tempat ini.
Iya, hebat ya, kayak di TV aja.
Iya, kayak di negeri dongeng.
Oke, sekarang kalian ganti baju berenang, terus kita langsung berenang, oke?
Kak Laura, kita sih sebenarnya pengen banget berenang, Kak.
Cuma kita nggak punya baju renang, Kak.
Tapi aku nggak punya baju berenang cowok, tapi kalau untuk cewek sih punya.
A minute, wait a minute, okay? Tunggu, tunggu, jangan ke mana-mana.
Wah.
Aku dulu, aku dulu. Ah, udah yang kecil dulu aja. Iya.
Tuh kan.
Lihat deh, mereka tuh happy banget.
Lain kali, kalau mereka mau berenang lagi, kamu bawa aja ke sini, oke?
Iya, aku gak nyangka deh. Kamu tuh perhatian sama mereka. Makasih ya.
Aduh, Rangga, kamu tuh harusnya tahu dong, aku suka sama anak-anak.
Apalagi kalau anak-anaknya lucu-lucu.
Emang sih mereka agak dekil, tapi kan.
keren banget kak berbunuh rangga
Buka.
Enggak, aku cuma kepikiran Opi aja.
Tadi aku tuh kayak ngeliat Opi, cuma dia menghindar.
Kamu tuh kayaknya sayang cuma sama dia deh. Kamu selalu aja mikirin dia.
Kamu tahu gak sih?
Dia tuh sekarang udah kabur. Dia nggak pengen kamu cari dia.
Tapi kamu tetap aja maksa.
Ra, Opi itu adik aku.
Aku harus ngejagain dia. Aku takut dia ada apa-apa.
Rangga, sebenarnya kamu pernah nggak sih mikirin perasaan aku?
Tahu nggak? Rasanya itu sakit banget setiap kali kamu ngomongin Opi.
Karena kayaknya di pikiran kamu cuma ada Opi, Opi sama Opi.
Kamu tuh keterlaluan sekali, Laura.
Itu tanaman tuh langka, harganya mahal banget.
Ini anak-anak jalanan pada ke sini ngapain?
Astaga, pakai celana renangnya Daddy.
Waktu itu aja Mami pernah ngasih baju-baju aku ke Opi.
Aku nggak terlalu marah.
Sekarang gak apa-apa dong aku pinjemin baju berenang Daddy ke mereka.
Hei Laura, ini nggak bisa.
Itu celana udah jadi bekas.
Jadi udah nggak mungkin pakai itu lagi, tahu?
Aduh, keterlaluan sekali deh.
Sekarang juga ya, kalian pergi.
Pergi semuanya ya.
Ya udah, sekarang kalian beresin barang kalian.
Sekarang yang penting kita pulang dulu.
Rangga, tunggu dulu, please.
Ra, kamu gak denger?
Tadi kita udah diusir sama mama kamu.
Nanti aku ganti semua, Ra.
Ruslan nggak sengaja.
Iya, jangan marah ya, Kak.
Ya nggak apa-apa kok, dari tadi minta maaf terus.
Kopi.
Kak, kakak ke mana aja sih, Kak?
Yaudah, yaudah. Sekarang kalian mandi dulu ya, kan habis berenang.
Iya, Kak, di rumah Kak Laura.
Iya, Kak, kolam renangnya gede banget.
Ya udah, Gi. Udah mandi di sana.